Menyambut Hari Bhayangkara ke-76 1 Juli mendatang,
Mabes Polri menggelar kejuaraan menembak Piala Kapolri 2022 Sabtu pagi.
Diselenggarakan di lapangan Korbrimob Polri Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Tentunya kegiatan hari ini adalah bagian dari rangkaian kegiatan Hari Bhayangkara yang ke-70.
Di mana selama ini kita, TNI, Polri, dan rekan-rekan media selalu bersama-sama di lapangan.
Khususnya dalam penanganan masalah-masalah beberapa waktu yang lalu, pandemi COVID.
Kemudian masalah mudik yang mungkin yang lain libur, tapi kita semua ini berada di tengah-tengah lapangan untuk.
Materi menembak yang dilombakan di antaranya perorangan.
Dan beregu dengan sasaran plat dan ring, kertas target, serta mata bowling.
Ya, ada berbagai macam jenis lomba.
Lomba yang pertama adalah dengan menggunakan pistol laras pendek.
Kemudian lomba yang kedua, ketiga, dan keempat kita menggunakan laras panjang.
Ada jenis senjata Scorpio, kemudian ada jenis senjata MPX.
Dan ada jenis senjata yang lomba menembak 100 meter itu dengan menggunakan Steyr.
Sifatnya adalah untuk fun, untuk enjoy.
Jadi semuanya juara.
Ya, sesuai dengan arahan Bapak Kapolri semua.
Perwira tinggi TNI Polri dan insan media menjadi peserta dalam kejuaraan menembak Kapolri 2018.
Bagaimana kalau perorangan kita soal ketajaman, ketepatan ya dalam membidik sasaran.
Dan bergu bagaimana.
Kekompakan dan bagaimana.
Satu dengan yang lain saling apa ya?
Kelebihan dan kekurangannya saling melengkapi.
Terus kemudian masalah waktu, presisi waktu.
Karena dikasih waktu berapa sasaran yang kita harus bidik dan kemudian ada waktunya.
Lomba menembak Kapolri 2022 diselenggarakan juga untuk meningkatkan sinergi dan silaturahmi antara Polri, TNI, dan insan pers.
Harapan ke depan adalah bagaimana terus meningkatkan hubungan yang baik.
Antara Polri dengan media, dengan pers.
Bagaimana media dapat menjalankan tugas dalam peliputan.
Dan bagaimana kepolisian sebagai mitra bisa memahami tugas-tugas media.
Dan kita berharap ke depannya tidak ada lagi kasus atau kejadian di mana ada kekerasan atau penghalangan dalam.
Peserta yang mendapat nilai terbaik pada lomba menembak Kapolri Cup 2022.
Akan memperoleh trofi dan penghargaan. Indrayani Laksmi, Nabil Haris, Depok, Jawa Barat.